Saudara, untuk membantu proses identifikasi para jenazah, pihak keluarga korban mendatangi Rumah Sakit Polri, Jakarta Timur.
Dan untuk mengetahui kondisi terkini dari sana, kita akan tanyakan langsung dengan jurnalis Kompas TV Ardi Praseno di Rumah Sakit Polri, Jakarta Timur.
Selamat siang Ardi, bagaimana proses identifikasi jenazah korban kebakaran? Apakah pihak keluarga sudah ada yang datang ke Rumah Sakit Polri?
Ya, Jihan dan juga saudara, saat ini untuk proses identifikasi jenazah sendiri memang sudah ada beberapa keluarga yang mulai mendatangi ruang antemortem Rumah Sakit Polri Kramat Jati.
Kita ketahui bahwa memang 7 jenazah korban kebakaran di toko di Mampang ini tiba di rumah sakit Polri sekitar pukul 8 pagi tadi.
Dan untuk seluruh jenazah langsung dibawa ke ruang instalasi.
Dan untuk proses identifikasi, pihak rumah sakit meminta kepada masyarakat ataupun keluarga yang akan yang memiliki.
Ataupun sidik jari ataupun foto semasa hidup begitu untuk nantinya dibandingkan dengan data-data dari postmortem.
Karena memang sudah ada beberapa keluarga yang sejak pagi tadi.
Sudah mendatangi posko antemortem di Rumah Sakit Polri sendiri.
Dan saat ini juga selain korban yang meninggal begitu.
Dan sejauh ini untuk dugaan penyebab kebakaran sendiri memang kepolisian menduga bahwa kebakaran ini terjadi akibat ledakan kompresor yang ada di lantai basement.
Toko bingkai tersebut begitu ya.
Baik, jadi sampai saat ini proses identifikasi 7 jenazah masih terus dilakukan di Rumah Sakit Polri Jakarta Timur.
Dan 5 korban luka masih menjalani perawatan intensif di sejumlah rumah sakit di Jakarta.
Terima kasih atas laporan Anda, jurnalis Kompas TV Ardi Praseno dari Rumah Sakit Polri Jakarta Timur. Selamat bertugas kembali.